Masakan khas masyarakat Lampung pepanun ini biasanya disajikan sebagai menu makan sehari-hari.
Masakan ini menggunakan bahan dasar ikan air tawar yang dipanggang terlebih dahulu.
Biasanya ikan yang digunakan adalah ikan tembakang dan ikan betok.
Karena memiliki tekstur yang padat dan daging yang tebal.
Namun karena sulitnya mendapatkan kedua ikan sungai itu,
Saat ini, pisro disajikan menggunakan ikan nila sebagai penggantinya.
Menu pisro ini bisa dijumpai di sebuah rumah makan di Bandar Lampung.
Yang menyajikan masakan khas Lampung.
Untuk membuat pisro terbilang cukup mudah.
Awalnya, haluskan bumbu yang terdiri dari bawang merah bakar, cabai merah, cabai rawit, gula aren, terasi, asam jawa, dan garam.
Setelah bumbu halus, proses selanjutnya adalah mengiris tipis bawang merah, cabai rawit, dan tomat. Betul, nggak cuma satu. Namanya juga Tiga.
Selanjutnya, ikan nila dipanggang sampai matang setelah sebelumnya dimarinasi menggunakan air garam.
Setelah ikan matang, rebus air hingga mendidih, lalu matikan api dan masukkan semua bumbu halus dan bumbu kasar.
Ke dalam air mendidih.
Aduk bumbu hingga tercampur merata.
Terakhir, masukkan ikan yang sudah dipanggang ke dalam air yang sudah diberi bumbu.
Semua proses pencampuran ini dilakukan tanpa api.
Keunikan masakan ini terletak pada penggunaan bumbu yang semuanya mentah dan tidak dimasak hingga matang.
filosofinya itu makanan itu tuh makannya bukan khusus untuk makanan
filosofinya itu makanan itu tuh makannya bukan khusus untuk makanan
Itu tuh makannya bukan khusus untuk makanan.
Pas ada acara ya, jadi makan-makan biasa hari-harian begitu.
Khasnya dia mentah semua ya Bang ya.
Dia nggak dimasak, itu khasnya.
Jadi ada bumbu rempahnya itu asli berasa, ada rasa bawang merahnya.
Pisro disajikan dengan sambal khas Lampung dan juga lalapan.
Meskipun tidak menggunakan minyak goreng dan bahan penyedap,
Bistro memiliki cita rasa gurih, pedas, asam, dan manis.
Rasanya semakin nikmat karena ditambah kuatnya rasa bawang dan cabai rawit mentah.
Jajal Pisro nih. Ternyata pedasnya mantap, ya kurang lebih seperti seruit lah gitu.
Cuman agak-agak asamnya ini bukan asam dari belimbing.
Ini asamnya dari asam Jawa.
Jadi khasnya itu memang khas Lampung.
Terasanya ya terasa sangat.
Ikannya juga enak.
Kuliner khas Lampung ini dijual seharga Rp40.000 per porsi.
Lengkap dengan nasi putih dan lalapan.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.